Ngapain lagi lu datang kemari?
Alhamdulillah akhirnya ada orang.
Banget gue ya.
Hei, ada apa, Mas?
Mbak, saya baru aja kejar sundel bolong.
Ah, masa sih Mas ada sundel bolong?
Ya udah, kalau gitu ayo kita masuk ke dalam yuk.
Anu, suami kamu ada di rumah nggak?
Oh, kalau itu Mas nggak usah khawatir.
Saya kan udah janda, Mas.
Dan sekarang saya tinggal sendirian kok, Mas. Yuk.
Mas pasti capek kan setelah berlari?
Saya ambilkan minum dulu ya, Mas.
Boleh, kebetulan saya haus.
Tapi awas jangan kabur ya, Mas.
Enggak, tenang aja.
Lumayan buat sehari-hari.
Terpaksa gue terima dengan berat hati.
Ini.
Mas, silakan diminum.
Makasih ya, Mbak.
Kamu pasti tidak lupa padaku, bukan?
Aku.
aku pun mah
Biar si Alim, siapa sing mateni ya?
Makan di warung gue.
Jangan-jangan di
Diganggu sama.
Sundel bolong tuh semalam. Ah, untung.
Aja gue langsung kabur. Kalau enggak,
Habis nih nasib gue sama si Alim.
Kita hormati yang sudah berpulang.
Mari kita gunakan kesempatan ini.
Untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bahwa hidup manusia.
Sangat singkat dan pedih.
Hanya pada Tuhanlah kita bersandar.
Allah tetap Maha Pengasih dan Penyayang. Ayo, mari angkat mayat ini. Jangan cuma dilihat, ayo, mari angkat. Kok nggak
Ke mana aja sih kamu?
Lama sekali teleponnya nggak dijawab.
Semalam aku kerja lembur, Mak.
Gimana? Emak sehat-sehat aja?
Kapan nih mau main ke Jakarta?
Emak nggak mau ke Jakarta.
Jakarta apaan tuh?
Udah macet, kotor, panas.
Wan, emak punya anak tetangga nih, Wan.
Cakep, mau nggak?
Nggak ada pembicaraan lain apa, Mak?
Emak ini belum tenang.
Kalau kamu belum cepat-cepat menikah.
Kalau emak datang ke Jakarta.
Saya akan memperkenalkan emak.
Dengan calon menantu mak yang baru.
Wajahnya mirip sekali dengan Kumala, Mak.
Eh, masa bodoh?
Lu mirip.
Mau mirip apa kek?
Yang penting lu rayu aja sampai dapet.
Mudah mudahan Mak setuju dengan pilihan saya.
Miranda itu gadisnya sederhana sekali, Mak.
Sama seperti Kumala.
Makanya saya langsung tertarik sama dia, Mak.
Masih setuju aja.
Yang penting kalian bahagia.
Lagian emak kan udah bawa tanah, Wan.
Ma, jangan bicara kayak gitu dong.
Justru sekarang ini saya lagi mencari pendamping dan wanita.
Yang sekaligus bisa menyayangi.
Mak.
makanya mak sudah selesai
makanya mak sudah selesai
Yang penting kalian saling suka.
Itu aja udah cukup buat emak.
Mak, saya baru aja kenalan.
Nih sepertinya lama-lama dialog mah udah mulai ngawur nih.
Mak, perasaan itu nggak bisa dipaksain.
Kok nggak bosen-bosennya jadi bujangan tua?
Ngapain lagi lu datang kemari?
Lu lagi, lu lagi.
Mbah, tolong aku, Mbah.
Kalau tidak keberatan sebaiknya kamu tinggalkan tempat ini.
Sebelum aku mengusirmu dengan paksa.
Aku tidak akan pergi sebelum Mbah mau.
Kamu benar-benar hantu keras kepala.
Ntar gua ketok lu.
Mbah, tolong Mbah.
Temuin kedua orang tua aku, Mbah.
Untuk apa aku bertemu dengan orang tuamu?
Agar mereka bisa menyempurnakan jasadku kembali.
Diperkosa sampai mati.
Sedangkan aku masih perawan.
Aku menderita siksaan yang paling pahit bagi seorang wanita, Mbak.
Apa mungkin mereka mau mempercayai seorang dukun?
Mereka kan orang yang berpendidikan.
Enggak.
Oke.
Baiklah kalau begitu.
Kali ini aku mau menuruti permintaanmu.
No, no, no.
Sepada. Sepatu.
Selamat. Boleh gue ketemu sama orang tua lu? Eh, dukun bule, emangnya ada perlu apa mau ketemu sama orang tua saya? Percuma.
Mereka nggak percaya sama dukun. Maaf, saya nggak terima sumbangan. Gua kan cuma mau menolong.
Di sini nggak ada korban. Itu yang menyuruhku datang kemari. Ya, ini dukun gilanya nggak setengah-setengah.
Ada waktu bicara lagi.
Kamu lihat sendiri kan mereka.
Ini semua gara-gara
Permintaanmu.
Ah, kita coba sekali lagi. Tidak, sekarang.
Aku harus pulang.

Maiza itu masuk ke dalam.
Celaka.
Yang celaka, Ruslan. Kamu kok ngomong sendiri?
Memangnya kamu sudah mulai pikun? Enggak, Ma.
Masa Ruslan bohong sama emak? Memangnya segampang itu mak percaya sama kamu? Sini. Lu akhir-akhir ini sikap lu aneh. Ada apa?
sebenarnya maksimalnya emang enggak ngomong sama emak enggak ngomong sama belok begini mak sebenarnya enggak ngomong sama belok begini mak sebenarnya
Ruslan berdosa, Mak. Cuma Ruslan takut mengatakannya, Mak.
Udah ngomong, nggak usah takut.
Sudahlah, sebaiknya kamu jangan ganggu aku lagi.
Tapi, Mbah, sampai sekarang kan orang tuaku belum tahu di mana jasadku berada.
Aku jadi penasaran, Bah.
Namanya lu kan arwah penasaran.
Gua udah berusaha membantu lu.
Polisi juga udah membantu. Apa lu nggak percaya sama bantuan polisi?
Maaf, Ibu siapa?
Namaku Wamayiza, aku tinggal di desa sebelah.
Ibu tahu nama saya dari siapa?
Baru saja tadi kata Ruslan Bapak sedang keluar.
Memangnya ada masalah apa, Bu?
Sebaiknya kita bicarakan masalahnya di rumah Bapak.
Woi, ada di mana nih orang-orang?

masih suey manggil masalahnya
Sampai jumpa.